HP gue.
Dering. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif atau berada di luar servis area. Cobalah. Gak aktif. Ya udah deh, Mbak.
Ma, aku udah cari Mas Haris, tapi.
Sampai anak saya terluka tangannya.
Dan dia dibawa ke rumah sakit.
Karena ada pendarahannya.
Dan dia sempat koma berapa.
Saya nggak berniat untuk melukainya, Pak.
Biarkan bapak ini menyelesaikan bicaranya.
Anda akan kami mintai keterangan.
Apakah ada bukti penganiayaan?
Untuk melengkapi berkas tuduhan.
Terhadap saudara Tanti.
Nah, anak saya udah datang, Pak.
Bapak bisa lihat sendiri.
Silakan periksa, Pak.
Tanti nggak bersalah, Pak.
Saya terluka kena pisau itu karena saya.
Ceroboh waktu saya memotong buah.
Tanti sudah jelas-jelas mengakui di depan Papa.
Bahwa dia sudah melakukan ini semua.
Saya tahu apa yang terjadi, kan?
Tanti itu nggak salah.
Tolong jangan tahan dia.
Maaf, Pak Arya.
Pengaduan Bapak tidak bisa kami lanjutkan.
Karena korban tidak merasa ada penganiayaan terhadap dirinya.
Jadi kami tidak bisa menahan saudari Tanti.
Kamu apa-apaan sih?
Kamu ngebelain orang yang sudah jelas-jelas.
Ingin mencederai kamu.
Buat apa sih memperpanjang masalah?
Yang penting kan aku selamat.
Itu perempuan mesti dapat pelajaran.
Udahlah, ini kan kantor polisi, Pak.
Aku anterin pulang ya.
Gak usah ngurusin aku.
Urus dirimu sendiri.
Kamu dibunuh wanita.
Tidak berterima kasih.
Sudah ditolong sama Riri.
Tapi kamu dasar memanfaatkan.
Dia selalu. Papa udah.
Apa?
Mama lega sekali kamu gak jadi ditahan.
Pak Arya lihat sendiri kan?
Tanti gak bersalah.
Seandainya dia bersalah, nggak mungkin sekarang dia dibebaskan.
Belum balik lu?
Gue mau istirahat dulu sebentar.
gue balik duluan ya
Mama pasti mau nyuruh gue pulang.
Dan ketemu sama Tanti.
Gue juga bingung mau ke mana.
Ntar yang ada orang-orang pada nanya.
Ada masalah apa sih?
Kenapa kamu reject telepon mama?
Udah berapa hari ini kamu gak pulang?
Istri kamu cemas.
Udah cukup ya, aku turuti semua kemauan Mama.
Mama minta aku nikah sama Tanti, aku turutin.
Mama minta aku ngalah sama Andi, aku turutin.
Mama ngelarang aku ceraiin Tanti, aku turutin.
Mama pengen minta aku mati untuk gantiin Andi.
Lebih baik aku mati daripada aku hidup kayak boneka dan gak bahagia.
Mama gak pernah bermaksud.
Untuk bikin kamu gak bahagia.
Tapi sekarang kan semuanya udah terlanjur terjadi.
Kasian istri kamu.
Mama selalu aja kasihani orang lain.
Tapi sama sekali Mama gak pernah kasihan sama aku, Ma.
Mama gak pernah mikirin perasaan aku.
Mendingan aku mati.
Mendingan aku mati.
Mendingan aku mati, gak ada satupun orang yang sayang sama aku.
Lebih baik aku mati. Gak ada satupun orang yang sayang sama
lebih baik aku mati

Apa yang terjadi sama Tanti?
Aku memang bukan mama kandung kamu.
Tapi aku menyayangi kamu kayak anak sendiri.
Tanti udah mati.
Tanti udah mati.
Tanti udah mati.
Ya Tuhan, apakah Tanti jadi gila?
Apa karena dia gak kuat ngadepin semuanya?
Daripada harus ngulang semester kan capek. Hey, kamu.
Kamu. Iya loh, Ma. Kenapa? Andi, Andi, tolong kamu pulang secepatnya ya.
Emangnya ada apa sih, Ma?
Tanti jadi gila.
Dia seharian gak keluar dari kamarnya.
Terus tadi pas mama masuk.
Dia lagi bentur-benturin kepalanya.
Mama takut mama sendirian di rumah.
Sekarang dia di mana, Ma?
Dia tetap masih di kamar.
Mama kunciin dari luar kamarnya.
Mama bener-bener takut.
Mama coba hubungin Haris tapi.
Tapi dia nggak bisa dihubungin sama sekali.
Cepet ya, Andi, pulang ya, Andi.
Ya udah mah, aku ke sana sekarang.
Ada apa, Ndi?
Ntar kalau ada orang yang nyari saya.
Namanya Andi sama Riri.
Bilangin saya udah seminggu nggak syuting, oke?
Ada yang saya bisa bantu, Pak?
Cari Mas Haris.
Pak Harisnya lagi nggak ada.
Udah seminggu break syuting.
Dia di mana ya kira-kira?
Oh, maaf, saya juga nggak tahu.
Coba aku telepon dulu kali ya.
Kalau sampai mereka dengar HP gue berdering.
Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Berada di luar servis area.
Yaudah deh, Mbak.
Terima kasih ya.

Aku udah cari Mas Haris.